Kami ditunjuk oleh pengadilan. Jangan begitu, jangan begitu.
Eksekusi paksa sebuah pabrik rumahan di kawasan Kemayoran oleh tim jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Rabu siang berlangsung ricuh.
Tak hanya terlibat aksi saling dorong hingga nyaris baku hantam.
Petugas bahkan harus mendobrak paksa pagar yang dikunci dari dalam hingga membuat sejumlah ibu-ibu menangis ketakutan.
Diketahui, kasus ini bermula saat Andi Hiu meminjam uang sebesar 16 miliar rupiah kepada sebuah bank dengan meminjamkan beberapa asetnya.
Di antara lain tanah dan bangunan dengan luas 270, 408 dan 544 meter persegi.
Namun, hingga batas jatuh tempo pembayaran,
Andi Hu tak bisa melunasinya.
Sehingga aset yang telah dipinjamkan dilelang oleh pihak bank dan dimenangkan oleh Bank Multi Arta Sentosa.
Oh, jadi bisa lelang ya. Jadi objek ini ya sudah di HT-kan ya oleh Bang Mas dan dilelang oleh Bang Mas selaku pemenang lelang.
Tim Kurator Pengadilan Niaga pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menilai jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Pusat tak berhak melakukan eksekusi.
Lantaran objek eksekusi telah dinyatakan pailit.
Dan setelah ditotal sama pihak Bank Mas ada 20.
Dihitung sama bunga sama denda.
Dan pada saat COVID,
Tuan Andi Hiu ini mengalami akibat dampak dari COVID juga.
Sehingga dalam menjalankan

Dia udah tidak mampu.
Dan Tuan Andi Hiu sudah mengajukan restrukturisasi kepada Bank Mas.
Tapi tidak ditangkap.
Meski sempat terjadi ketegangan.
Akhirnya bisa diredam petugas kepolisian dan eksekusi pun berjalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.